Kesedihan nampak di wajah Bogi Ferdiansyah.
Salah seorang warga binaan Rutan kelas 1A Salemba, Jakarta Pusat.
Saat melakukan aksi tabur bunga di halaman rutan Kamis siang.
Ia dan warga binaan yang lain mendoakan narapidana Lapas Tangerang.
Yang tewas akibat peristiwa kebakaran.
Selain aksi tabur bunga di atas keranda mayat,
Wujud keprihatinan atas musibah itu juga ditunjukkan petugas lapas Rutan Salemba.
Dan ratusan narapidana dengan menggelar zikir dan doa bersama.
Terkait dengan kejadian atau bencana yang terjadi di Lapas Kelas 1 Tangerang.
Kami seluruh jajaran beserta seluruh warga binaan melakukan doa dan zikir bersama.
Yang doa dilakukan di masjid, zikir, serta di gereja dan di wihara.
Di hari yang sama, doa bersama untuk warga binaan Lapas Tangerang.
Yang meninggal dunia dalam peristiwa kebakaran.
Dilakukan ratusan warga binaan di Rutan kelas 2B, Serang, Banten.
Usai doa bersama, Kabid Humas Polda Banten Kapolres Serang Kota
Yang juga hadir dalam acara.
Melakukan pengecekan ke kamar tahanan, dapur, serta jaringan listrik.
Guna memastikan keamanan di lingkungan rutan.
Di Jember, Jawa Timur, sebagai bentuk ungkapan doa mendalam pada warga binaan.
Yang meninggal dunia akibat kebakaran lapas di Tangerang.
Puluhan penghuni lapas kelas 2 Jember.
Kamis sore melakukan sholat gaib dan doa bersama.
Sama halnya dengan di Tangerang,
Daya tampung warga binaan di Lapas Jember juga melebihi kapasitas.
Dari 390 kapasitas, kini jumlah warga binaan di Lapas Jember.
Berjumlah 934 yang didominasi kasus narkoba.
Peristiwa kebakaran Lapas Tangerang menimbulkan keprihatinan sejumlah pihak.
Karena banyak menimbulkan korban jiwa.
Aksi keprihatinan dan doa bersama di rutan ini adalah bentuk kemanusiaan.
Sekaligus untuk mencegah terulangnya kejadian serupa.
Sebelumnya, Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Tangerang terbakar pada Rabu dini hari.

Tiga korban lainnya yang mengalami luka bakar serius.
Dan sempat dilarikan ke rumah sakit juga meninggal dunia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.